Sama nenek harus percaya, aku bukan Sita. Ya, kami tahu, Nak. Tapi boleh kan kalau kamu minta tolong supaya kamu pura-pura.
Sita untuk sebentar saja lagi. Sejak kematian Sita, baru hari ini kami bisa melihat Andre seceria ini.
Dia bisa makan, bisa tertawa.
Kalau dia ini adalah istri saya.
Ini belum berakhir, Dewi.
Sama sekali belum berakhir.
Kamu bangun lagi, Sita.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Engkau telah membangunkan Sita kembali.
Kamu itu adalah Sita.
Aku adalah Andre.
Pas waktu malam pernikahan tiba-tiba kamu itu tidur.
Dan orang mengira kamu itu udah meninggal.
Tapi aku nggak percaya.
Dan aku yakin kamu suatu saat akan bangun lagi.
Dan sekarang apa?
Tiba-tiba kamu itu depan mata aku.
Nama saya Dewi, bukan Sita.
Sepertinya Mas salah paham.
Terima kasih ya udah nolong saya.
Saya nggak bermaksud.
Aku udah lama sekali nunggu kamu, Sita.
Dan aku nggak mau tiba-tiba kamu ninggalin aku lagi.
Jangan tinggalin aku.
Ma, Sampai sekarang Anton belum pulang loh, Ma. Iya.
Hah? Belum pulang?
Aduh, pohon mangga tumbuhnya paling gede.
Lagi-lagi anak kamu itu bikin masalah capek deh.
Indi, kamu itu keterlaluan.
Apa kamu gak punya rasa prihatin sedikit saja sama keponakan kamu sendiri?
Kita harus cari Andre.
Mama, nenek, sama tante Indi pasti kaget ngeliat kamu sini.
Tuh kan aku bilang juga apa?
Kalau Sita itu nggak meninggal, Mama itu gimana sih?
Dia itu cuma tidur sekarang bangun lagi.
Saya bukan Sita.
Kamu jangan bohongin mama dong, kamu itu Sita.
Kamu jangan bohong depan mama.
Makan malam udah siap, kita makan sama-sama ya.
Andre, kamu pasti lapar sekali.
aku lapar banget

kalau ngeri plenty tapi diriku orang di luar kapal itu
jangan sampai empat kali bekerja ganteng took

Ah.
Aku udah lama nggak ngerasain makanan mama seenak ini.
Dan baru kali ini aku ngerasain makanan mama yang paling enak.
Atau jangan-jangan mama itu udah tahu kalau Sita itu mau datang ya?
Mama udah tahu kalau Sita mau datang ya?
Saya ingin mengucapkan terima kasih pada semuanya.
Tapi sekarang sudah malam.
Saya permisi pulang dulu.
Sita, Sita, kamu nggak boleh ke mana-mana.
Kamu di sini aja.
Aku sama kamu itu udah lama gak ketemu.
Aku ada sesuatu buat kamu.
Kamu nggak boleh ke mana-mana.
Tante sama nenek harus percaya.
Aku bukan Sita.
Kita.
Tapi boleh kan kalau kamu minta tolong?
Supaya kamu pura-pura jadi Sita.
Untuk sebentar saja lagi.
Sejak kematian Sita.
Baru hari ini kami bisa melihat.
Tolong, sebentar saja lagi.
Paling tidak kamu tunggu sampai dia tidur.
Dia itu bukan Sita.
Apa salahnya berbohong untuk kebaikan?
Saya nggak tega lihat anak saya seperti ini.
Dia begitu bahagia hari ini.
Kalau saya harus mencium kaki kamu.
Saya akan lakukan.
Gak usah, Tante.
Kalau begitu tolonglah anak saya.
Temenin dia sampai dia tidur.
Supaya dia bisa tenang sekali tidurnya.
Dia bisa tersenyum tidurnya.
Ya udah, Dewi di sini.
Tapi hanya sampai Mas Andre tidur aja ya.
Sita akan menemani Andre di kamar sampai tidur ya, sayang.
Ini akan jadi kebohongan besar.
Ibarat buah nangka, buah kedondong, orang utan naik andong.
Sekali berbohong, tetap berbohong.
Harus tahu apa yang